Halo, dengan Jaya Company, selamat siang.
Ah, iya siang. Saya bisa bicara dengan Wina, asistennya Bu Juli?
Ini dengan Mbak siapa ya?
Saya Tiara, reporter dari TV Starlight.
Saya ingin menanyakan beberapa hal sih.
Kira-kira itu betul ya?
Yang ada berita Bu Juli akan mengeluarkan koleksi barunya nanti saat ulang tahun dia.
Iya, betul, Mbak.
Kira-kira itu acaranya seperti apa dan kemudian rancangan koleksi terbarunya itu mungkin seperti apa ya?
Jangan kalian pikir semua ini udah berakhir ya.
Mahal untuk menghina.
Kalau sampai lu dan Lulu bersatu lagi.
Gue bunuh aja Juli.
Gue nabrak Milo sampai mati.
Dan gue nyusul dia bunuh diri.
Gue gak pernah benci sama orang seperti ini. Nisa.
Impian kita akan dibangun kelak. Tepatnya di sini, di bawah kaki gunung.
Dan di sekitarnya banyak sawah. Dan di sini ada
Sungai. Indah ya? Dan ini adalah tampak depan rumah.
Rumah impian kita nanti. Bagus ya? Bagus banget, Mil.
Nah, kalau ini adalah denah rumahnya.
Nih, aku kasih tahu satu persatu ya.
Jadi dari sini pintu masuknya.
Nah, di sini adalah ruang tamunya.
Dan yang ini adalah tempat favorit aku.
Bisa berkumpul.
Anak-anak kita bisa bermain dan belajar di situ.
Ya, mungkin rumah ini nantinya terlalu kecil buat kita.
Aku nggak peduli seberapa besar rumah kita kelak, Mil.
Yang penting seberapa besar cinta yang kamu berikan buat aku.
Dan nanti di rumah ini.
Di mana setiap nafas aku.
Akan mengukir hati kamu di jiwa aku.
Mimpi apa sih dia sampai senyum-senyum?
Sendiri.
Lucu banget sih kamu, sayang.
Aku cinta banget sama kamu, Mil.
Halo, dengan Jaya Company, selamat siang.
Saya bisa bicara dengan Wina, asistennya Bu Juli?
Ini dengan Mbak siapa ya?
Saya Tiara, reporter dari TV Starlight.
Saya ingin menanyakan beberapa hal sih.
Kira-kira itu betul ya?
Yang ada berita Bu Juli akan mengeluarkan koleksi barunya nanti saat ulang tahun dia.
Iya, betul, Mbak.
Kira-kira itu acaranya seperti apa?
Dan kemudian rancangan koleksi terbarunya.
Itu mungkin seperti apa ya?
Maaf sekali, Mbak, tapi ini masih sangat konfidensial.
Masa nggak boleh ada bocoran sedikit sih?
Maaf ya Mbak, saya kalau dibocorin nanti nggak ada surprise dong.
Iya, yang jelas acara itu bakal dilaksanain di rumah pribadinya Ibu Juli.
Dan undangannya terbatas.
Berarti yang boleh masuk atau datang ke acara itu yang punya undangan?
Oke, terima kasih kalau begitu.
Seorang Alia pasti ada cara untuk menyusup masuk rumah itu.
Ibu masih di Ciamis ya?
Begini, Bu, bisa nggak Ibu segera balik ke Jakarta?
Ada apa, Win?
Kok kamu kedengarannya panik gitu?
Bukannya apa-apa, Bu.
Saya cuma pengen ibu nggak akan kecewa sama acara besar besok.
Ini semua rancangannya sudah saya siapin.
Jadi saya pikir alangkah baiknya Ibu bisa ngecek lagi.
Supaya nggak ada yang kurang, Bu.
Iya, tenang aja, Win.
Kita masih banyak waktu kok.
Oh ya, terus masalah tamu undangan semua udah kamu urus kan?
Kalau masalah itu semua sudah beres, Bu.
Saya percaya sama kamu kok, Win.
Saya akan membuat pengumuman penting di acara saya nanti.
Apa itu, Bu?
Saya tahu Ibu pengen ngumumin tentang apa besok.
Oke, Bu. Saya tunggu ya, Bu.
Belum bangun ya? Sekalian aku bikin.
Kopi aja deh.